Karena yang lebih berhak memang Ibu Andin.
Tapi rasa penasaran ini.
Ingin membongkar kasus ini.
Sekali lagi makasih ya, Sa.
Buat sarapannya yang begitu komplit.
Ajak sarapan bareng ke sini.
Kayaknya hari-hari gue ke depannya bakal dipenuhi nih nama Reina.
Temannya Pangga itu?
Iya betul, Pak.
Karyawannya Pak.
Nggak.

salah satu siswa ini
rupanya cuma kita wig small sustain

berpaing paing dulu deh
bukit booking ini ya
Saya minta tolong bantuannya ya, karena saya nggak begitu tahu tentang mobil.
Jadi saya minta Bapak untuk nemenin saya.
Yaudah kalau gitu kita langsung ke sana aja ya pakai mobil saya.
Saya naik motor aja, Bu.
Udah gak apa-apa, bareng sama saya aja biar sekalian.
Semoga mobil Nino masih ada di sana.
Udah kan, udah rapi kan, udah mandi.
Kamu semangat banget sih ketemu Elsa.
Sampai aku diburu-buru mandi itu.
Sampai keringetan lagi aku sekarang.
Udah berapa tahun aku gak bisa bebas ketemu sama Elsa kan, Pa?
Ya alhamdulillah ya kita sekarang bebas ketemu sama Elsa.
Ya, meskipun kita sekarang gak ketemu Elsa karena dia di sana.
Iya, tapi kan insya Allah Elsa akan nginep di sini nanti.
Ya moga-moga sekarang biarin dulu lah mereka kangen-kangenan.
Iya, kan pasti Elsa akan lebih milih sama suaminya, Pak.
Gimana kalau kita bikin acara makan siang bersama lah.
Ajak Andin semuanya.
Hitung-hitung syukuran Elsa bebas.
Ide yang bagus sih.
Ya, aku tahu.
Kamu pasti kepikiran kan gimana kalau Elsa masih mojokin Andin.
Kalau nantinya mereka ketemu terus jadinya ribut gimana?
Udah, kamu tenang aja.
Kalau apa yang dituduhkan Elsa ke Andin itu nggak benar, Andin pasti akan ngomong kok.
Tapi ada satu hal lagi, Ma.
Yang sebetulnya papa khawatirkan dan ini akan jadi masalah besar loh, Ma.
Gini, jadi waktu itu Andin pernah bilang kalau Elsa minta tolong sama dia untuk ke tempat Nino.
Tujuannya adalah supaya Nino nggak tes.
Kalau gitu jangan sampai Andin ngomong sama Nino soal ini.
Moga-moga si Andin gak akan ke sana, ngomong gak akan berbicara soal ini ke Nino ya.
Kamu kan tahu.
Ricky pernah berhubungan sama Elsa.
Nah, kalau memang yang dibilang Ricky adalah itu anaknya.
Ini akan jadi masalah besar loh, Pak.
Akan jadi masalah baru buat Elsa dan Nino.
Kamu tunggu di sini saja. Biar saya masuk ke dalam untuk menanyakan ya.
Nggak apa-apa, Pak. Ini sudah tugas saya. Biar saya yang tanyakan saja.
Yaudah, nanti kalau kamu sampai ditanyain, bilang aja sesuai dengan rekomendasi.
Karena kita sudah dapat rekomendasi.
Dan kalau bisa kita lihat langsung bagaimana keadaan mobilnya.
Baik, Pak. Saya izin ke dalam dulu.
terima kasih ya
Kalau kemarin Ibu Andin ada di sini, berarti tandanya dia juga ingin mencari tahu.
Jangan sampai ketemu lagi sama Ibu Andin di sini.
Ntar bisa-bisa salah paham lagi.
Karena yang lebih berhak memang Ibu Andin, bukan saya.
Tapi rasa penasaran ini ingin membongkar kasus ini begitu besar.
Sekali lagi makasih ya, Sa.
Buat sarapannya yang begitu komplit.
Maksudnya gini, kamu ada nggak wishlist apa aja yang pengen kamu lakuin?
Dan ke mana yang pengen kamu pergi setelah kamu keluar dari lapas?
Tadinya sih aku pengen.
Pengen ajak Keisha ke tempat mainan.
Pengen beliin dia mainan, terus beliin dia baju-baju, ajak ke restoran.
Yang ada tempat bermainnya.
Berenang bareng dia.
Kamu tau lah sekarang Keisha kan.
Gimana caranya ngobatin kesedihan kamu.
Aku akan bawa kamu ke satu tempat.
Kamu siap-siap aja.
Pokoknya kita akan ngelakuin.
Pokoknya kamu pasti akan senang di situ.
Ngapain sendirian di rumah?
Emang mau sendirian di rumah?
Enggak, udah kenyang.
Aku aja yang beresin.
Amin.
Kamu kan udah masak, udah capek.
Aku mandi dulu ya.
Sikat gigi dan lain-lain.
Semoga dari sini ada titik terang.
Aku akan buktikan ke Elsa kalau aku tidak seperti yang dipikirkan.
Aku bukan seperti yang dia tuduhkan.
Tapi mohon maaf, jangan sentuh dulu.
Karena mobil ini masih digunakan sebagai barang bukti dan alat identifikasi.
Terima kasih banyak atas bantuannya, Pak ya.
Sekretaris saya boleh izin untuk memfoto?
Tidak ada masalah ya?
Tolong kamu fotoin bawahnya itu yo.
Di bawah mobilnya.
Gak mungkin gue diem diem ketemu sama Elsa.
Elsa. Pasti bakal ketahuan sama si Nino.
Apa gue chat dia aja kali ya?
Biar dia keluar rumah sendirian.
Terserah gimana caranya.
yang penting adalah tidak membawa si nino